Ya, kita informasi selanjutnya, Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan dua tersangka baru untuk kasus KTP elektronik.
Mereka adalah mantan Direktur Murakabi Sejahtera Irvanto Hendra Pambudi yang merupakan keponakan dari Setya Novanto dan juga pengusaha Made Oka Masagung.
Madaoka dan Irvanto menjadi tersangka ketujuh dan ke-8 dari kasus KTP elektronik.
Irvanto diduga sejak awal mengikuti proses IKTP dan ikut dalam tim Fatmawati yang disebut merekayasa tender proyek IKTP.
Irvanto diketahui pernah memakai jasa money changer untuk menerima uang 2,6 juta dolar Amerika dari luar negeri.
Sedangkan Made Oka merupakan pimpinan perusahaan yang diduga menjadi perusahaan penampung dana 3,8 juta dolar Amerika untuk Setya Novanto.
Oka tercatat memiliki dua perusahaan investasi di Singapura. Perusahaan Oka pernah bertransaksi dengan PT Quadra Solution dan Biomorf.
Maka Komisi Pemberantasan Korupsi telah menemukan bukti.
Permulaan yang cukup untuk menetapkan dua orang lagi sebagai tersangka.
Keduanya adalah satu saudara IHP swasta dan kedua saudara MOM juga swasta.
IHP dan MOM diduga bersama-sama dengan Saudara Setya Novanto, Anang Sugiana Sudiharjo selaku Direktur.
Utama PT Quadra Solution.